Harus kayak beri hukuman kamu anak bandel. Pak, kita tuh bukan anak bandel, kita tuh anak Kunanta.
Iya, itu dia. Ada. Kamu yakin kalau dia itu terharu? Tadi sih yakin, sekarang enggak.
Tapi kayaknya kita harus kabur. Emang satu, dua, tiga. Dalam perniagaan, seperti dalam surah Al-Mutaffifin. Yang ini ya? Iya. Kecelakaan besar.
Bagi orang-orang yang curang.
Orang-orang yang apabila menerima takaran dari orang lain. Lain.
Bocah. Ah, ganggu aja. Bang, beras, Bang. Berapa kilo? Mereka minta dipenuhi dan apabila mereka menakar atau menimbang untuk orang lain.
Mereka mengurangi. Tidakkah orang-orang itu yakin bahwa suatu hari nanti, hari yang besar yaitu
Hari ketika kita dibangkitkan manusia berhadapan dengan ya Rob semesta alam. Wassalamualaikum warahmatullahi.
Lu ngapain lu ceramah-ceramah di sini? Ganggu gua aja lo. Udah lo, mendingan lu pergi, pergi, pergi, pergi. Eh, Bang.
Jangan gitu dong sama anak-anak. Dia kan cuma ceramah, bukan buat ngemis.
Gua, bikin telinga gua gatel, ah. Ya udah Bang, sekarang buktiin Bang kalau Abang nggak curang. Ya emang kagak curang.
Buktiin, buktiin. Lo mau ke mana lo? Ini tempat gua ini. Lo main masuk-masuk aja. Wah, nih.
Ini ada buktinya nih, ada pemberatnya. Tuh kan bener abang curang. Apa-apa? Mau ngeles lagi?
Jadi rame begitu ya, Ustaz? Iya, Ustaz juga nggak tahu kenapa.
Tanya juga ya ketuanya ya. Ajar, ajar, ajar, ajar. Tenang, tenang. Tolong dengarkan saya dulu, Pak. Pak, sabar dulu, Pak. Sabar dulu. Sabar. Ini salah paham, Pak, pasti, Pak. Dengerin dulu. Jangan satu dua aja dong.
Masa penampilan baik-baik kayak gini dikira komplotan penjahat? Yaelah, penampilan kayak
Ini mah cuma kedok doang. Ya, ajar aja, ajar aja. Pak, Pak, sabar, Pak, sabar dulu. Sabar. Tolong tenang dulu, Pak. Sabar dulu, Pak. Sabar dulu ya, Pak. Gini, gini, gini. Biar ini tidak
Kesalahpahamannya makin jauh ya, biar saya perkenalkan diri saya dulu ya. Saya ini Ridwan.
Dan ini berdua adalah santri-santri saya, Pak. Haikal. Nah, ini Haikal dan yang ini namanya Asun. Dan memang
Saya sedang menugaskan santri-santri saya ini untuk belajar berceramah di luar, Pak. Nah, karena
Kami dari Pondok Pesantren Kunanta. Oh, ya. Betul. Pak Ustadz, saya minta maaf ya Pak. Saya udah emosi nih gara-gara dia nih. Iya, Pak, iya, sabar dulu, Pak. Kerja nggak jujur. Iya, saya siapa nggak jujur.
Bapak-bapak, Ibu, Islam itu adalah agama yang penuh kedamaian. Jadi maafinlah bapak ini.
Kasih dia kesempatan. Kalau misalkan dia main curang lagi, baru kita lapor ke pihak yang berwajib.
Nah, ya. Dan satu lagi nih, Bapak Ibu. Allah itu kan Maha Pengampun. Masa kita nggak bisa sih maafin Bapak?
Iya Pak, ampun Pak, maaf saya nyesel nggak ngulangin lagi Pak, saya salah Pak.
Nah, ya udah selesai berarti urusannya kan.
Silakan bapak-bapak boleh bubar kembali ya.
Kita ceramain bapak ini aja. Enggak.
Ini bapak, ini bapaknya.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Nah, bapak-bapak, ibu-ibu sekalian.
Perkenalkan, nama saya Sobri.
Sobri yang paling ganteng, paling keren, paling kece.
Di belahan dunia ini.
Hari ini saya akan ceramah.
Saya akan membawakan ceramah tentang kesabaran.
Apa Bapak tahu arti sabar?
Jadi manusia itu harus sabar.
Kalau nggak sabar nanti dia marah marah terus.
Nggak tahu apa saya lagi sakit gigi.
Ketahuilah bahwa sakit bapak itu berasal dari Allah.
Dengan izin Allah.
Penyakit Bapak akan diangkat.
Karena penyakit itu adalah pelebur dosa.
Lukman, kamu terharu juga ya?
Sobri.
Berarti majalahnya pas dong.
Harus kayak beri hukuman kamu anak bandel.
Pak, kita tuh bukan anak bandel.
Kita tuh anak Kunanta.
Iya, itu dia. Aduh, aduh, aduh.
Kamu yakin?
Kalau dia itu terharu.
Tadi sih yakin, sekarang enggak.
Ini tuh yakin.
Jemuran saya mau dibawa ke mana?
Untung kita orang datang buat ngasih tahu.
Kalau enggak, Bapak udah tambah dosa.
Astagfirullah.
Haikal, Haikal, Asun.
Itu namanya takabur.
Hidayah itu datangnya hanya dari Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Dan kita sebagai manusia itu hanya sebagai perantara.
Iya, Pak Ustadz.
Dek, saya janji nggak akan mengurangi lagi.
Saya takut dosa.
Takut sama Allah.
Kalau begitu kami ikut senang dengarnya.
Maaf, mungkin nanti pembeli Bapak agak sedikit berkurang ya, Pak.
Karena kan tadi ulah kecurangan dari bapak sendiri yang terungkap.
Nah, itu adalah risiko Bapak.
Jadi bapak pun juga harus bertanggung jawab atas perbuatan Bapak.
Anggap aja ini sebagai penebus dosa di dunia.
Daripada Bapak ditebus dosanya di akhirat, lebih baikan di dunia, Pak.
Karena rezeki itu diatur sama Allah, Pak.
Nah, itu dia.
Kalau begitu sekali lagi kami mohon maaf banget kalau sudah buat kerusuhan di toko Bapak.
Ya, nggak apa-apa. Terima kasih Pak Ustadz sebelumnya.
Dek, terima kasih ya, Dek ya.
Kalau begitu kita langsung pamit ya, Pak.
Ya, ya. Makasih ya, Pak Ustadz.
balik balik balik
Kok kita diteriakin maling sih, Sob?
Kamu ngapain pakai baju?
Ini baju siapa?
Baju apaan sih? Nih.
Aduh, aduh, aduh, aduh, aduh.
Jangan-jangan kita itu diterangin maling karena ini.
Aduh, aduh, aduh.
Ini gara-gara kamu nih.
Itu mau namanya sungguh terlalu.
Itu kamu ngambil jemuran orang.
Kita diteriakin maling.
cepetan kabur kabur
haduh aduh aduh
Ayo, ayo, ayo.
Mana ya?
Gak mau.
Lukman, Indra, Sobri.
aku akan menang
Kok kenapa lari-larian sampai ke pasar?
Ya udah, coba aku ikutin mereka. Aduh. Hah?
Bukan maling.
Tunggu, tunggu, tunggu. Sini, sini.
aduh gimana itu
Gue pikir itu udah pada jadi maling.
Ke mana orang tuanya?
Bapak, kita tuh bukan maling.
Tadi itu kita itu pengen ceramah, kita tuh latihan ceramah.
Bapaknya marah lagi sakit gigi ternyata.
Yaudah kita dikejar-kejar.
Kita bukan maling kok.
Masih ngeles aja.
Eh, Lukman, Indra, Sobri.
Kalian kok sampai dikejar-kejar bapak ini?
Jadi kita tuh dituduh pencuri.
Pak, Bapak udah salah paham, Pak.
Mereka ini santri anak-anak pesantren Kunanta, Pak.
Nggak mungkin mereka mencuri, Pak.
Dan mereka juga teman keponakan saya si Lilis.
Kepala saya mau pecah.
Anak-anak ini, Pak.
Baju anak saya juga diambil.
Beneran kamu tuh?
Ya maaf, Pak.
Maksud kita tuh bukan maling.
Cuman kita itu pengen latihan ceramah.
Pak, demi Allah, Pak, saya nggak ngambil, Pak.
Itu cuma nyangkut.
Bapak kok marah-marah?
Yaudah nih saya balikin.
Ini apalagi ini cewek, Pak.
Ih.
Udah nih, Pak.
Peci aku mana?
Ah, udah, Pak.
Bapak cuma salah paham aja, Pak.
Mereka ini anak baik-baik, Pak.
Mereka mungkin melakukan ini juga nggak sengaja.
Saya yang jamin, Pak.
Aduh, aduh, aduh, aduh.
Untung aja ada papanya Lilis.
Mulai nyasar kali ya?
Eh, ibu gak punya anak bule.
Anak ibu itu yang pertama perempuan, terus yang laki-laki masih SD.
Salah orang, soalnya ibu mirip banget sama mamaku yang hilang. Apalagi jualan batik.
Ini bukannya jualan batik.
Ini baru beli.
Sudah, kalau begitu, Bu.
Ibu jalan dulu.